Senin siang, Direktorat Jenderal Kementerian Dalam Negeri menggelar rapat teknis pelaksana Pilkada serentak 2018.
Dan rapat ini dipimpin oleh Direktur Jenderal Otonomi Daerah Kemendagri Sumarsono.
Dalam rapat ini dibahas sejumlah persoalan yang berkaitan dengan keterlibatan aparat sipil negara ASN.
Dalam kontestasi Pilkada serentak 2018.
ASN yang masih menjabat di lembaga pemerintahan harus paham dengan implikasi administrasi. Rapat hari
Khususnya terkait perubahan status ASN tersebut.
Apakah berstatus pelaksana tugas, pelaksana harian, atau pejabat sementara.
Rapat teknis ini juga sekaligus memastikan kesiapan setiap daerah.
Yang memutuskan dukungan Kemendagri mengenai seluruh informasi terkait teknis Pilkada serentak 2018.
Seperti tingkat partisipasi pemilih potensi konflik hingga jaminan keamanan di setiap daerah.
Selain itu, Sony juga menjamin jika keterlibatan ASN tersebut tidak akan mengganggu pelayanan publik.
Di seluruh instansi pemerintah, khususnya di 171 daerah yang berpartisipasi.
Dalam Pilkada serentak 2018.
Kita nggak butuh pernyataan di depan umum, tapi tertulis dia bersedia mengundurkan diri.
Dan memproses pengajuan pengunduran dirinya.
Kita minta dorong supaya tidak terbengkelai, maka harus segera mundur sehingga ada kejelasan.
Kalau mundur kan bisa diisi oleh pejabat tetap definitif.
Jadi tidak ngambang, saya kira intinya.
Jadi pada saat dia deklarasi mengundurkan diri,
Ya otomatis langsung ditunjuk pelaksana tugas.
Ketika sudah fake mundur, langsung kita definitifkan.
Tidak PLT tapi langsung pejabat definitif.
Sehingga pelayanan publik saya garanti tidak akan terbengkelai, terganggu.
Akibat dari ASN yang mencalonkan diri sebagai kepala daerah.